Kadiv Humas Mabes Polri Irjen Pol Argo Yuwono menyatakan Sony Eranata alias Maher At-Tuwailibi telah ditangkap oleh petugas cyber Bareskrim Mabes Polri di
Kediamannya di daerah Bogor pada Kamis dini hari tadi. Saat ditangkap, polisi turut menyita sejumlah handphone dan tablet dari kediaman Maher.
Ditangkap kepolisian terkait ujaran bernuansa SARA dan kebencian di media sosial, khususnya melalui akun Twitter @UstazMaher. Argo menyatakan Maher saat ini sedang menjalani pemeriksaan di gedung Bareskrim. Yang bersangkutan dilaporkan oleh salah satu pelapor yang merasa terhina. Jadi untuk teknisnya secara mendetail nanti setelah kami mendapatkan laporan lengkap ya. Masih saksi ya? Kalau udah ditangkap jadi apa? Tersangka. Ya. Oh, sudah tersangka berarti? Ya, udah ditangkap toh? Sudah tersangka ya, Pak? Saat diamankan itu barang. Tim kuasa hukum Maher At-Thuwailibi Juju Purwanto.
Langsung menyambangi Bareskrim Polri.
Guna memberikan pendampingan hukum kepada Maher.
Juju mengatakan belum mengetahui secara detail.
Unggahan mana yang menyebabkan Maher ditangkap.
Juju juga mengatakan Maher At-Twailibi ditangkap.
Dan sudah berstatus sebagai tersangka.
Atas unggahannya di lini masa Twitter.
Belum pasti konkretnya tentang ujaran yang di mana.
Tapi yang pasti salah satu ujaran beliau di.
Sekarang ini statusnya sudah langsung tersangka.
Dan ya banyak keanehan-keanehan juga dalam proses penangkapan ini.
Karena yang bersangkutan itu kan tanpa prosedur pemanggilan.
Yang sesuai dengan aturan KUHP pasal.
Begitu langsung di butir 2 ya, pasal 1 butir 2.
Langsung beliau ditangkap dan dibawa ke sini.
Juju juga merasa penangkapan Maher At-Twailibi dinilai janggal.
Lantaran tidak ada panggilan pemeriksaan sebelumnya,
Dan langsung ditangkap oleh Bareskrim.
Maher At-Twailibi yang memiliki nama asli Sony Eranata.
Kerap menyampaikan dakwah dan pandangannya melalui channel YouTube. Sebelum ada coronavirus atau virus corona,
Selain itu, ia juga aktif di Twitter dan Instagram.
Ia juga tercatat sempat berseteru dengan sejumlah pihak.
Di antaranya dengan Abu Janda, Gus Miftah, hingga Nikita Mirzani.
Penelusuran tim CNN Indonesia TV, tidak ada sumber resmi.
Yang menjelaskan profil Maher At-Twailibi termasuk pendidikannya.
Namun ia menuliskan Kota Medan sebagai salah satu keterangan di akun Instagramnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.